Papa bisa makan sendiri kan? Bisa, Mah. Papa kan udah gede. Iya, Mama juga tahu.
Tahu kalau papa itu gede. Ya udah, Mama pergi.
Iya, Mah. Eh, Mah. Babe udah bangun belum? Udah kok, malah udah jalan.
Ntar aja dah di warung Salim.
Ngopi di rumah aja, Bang, kan sayang duitnya.
Tati bikinin kopinya dulu ya, Bang.
Mah, jangan kencang-kencang.
Pak, uang jajan Bobby udah habis.
Nih, buat jajan.
Di dapur lagi naker bahan, Bang.
Emang banyak pesanan kue?
Keburu dipatok ayam rezeki lo kalau jam segini belum berangkat.
Kopinya kok nggak dihabisin, Bang?
Abang udah gak main ngopi.
Lo kesel sama mak?
Jadi kagak mau dihabisin tuh kopi.
Abisin, mubajir.
Tat, buruan bantuin Pak bikin kue.
Kok gua? Mak lo tuh.
Kopi. Iya, Mak.
Loh, kakinya papa kan masih sakit, piye toh?
Abis papa kagak enak. Udah 4 hari nggak jualan.
Uang dapur sama uang jajan Bobby jadi mama yang bayarin.
Ya ndak apa-apa. Papa jangan mikir begitu.
Sekarang yang penting Papa sembuh dulu.
Jadi bisa jualan bubur kacang hijau lagi.
Ya, ada apa, Pak?
Yo, bapak teh nanti mau mancing.
Ikannya mau dipepes.
Bapak teh sudah lama nggak makan pepes ikan.
Iya, iyo juga, Pak.
Papa bisa makan sendiri kan?
Bisa mah, papa kan udah gede.
Iya, Mama juga tahu kalau Papa itu gede.
Ya udah, Mama pergi ya ke rumah Bu Nurmala.
Iya, mah. Eh, mah.
Babe udah bangun belum?
Udah kok, malah udah jalan dari pagi.
Mama ndak tahu.
Sama Andi.
Atuh, Pur.
Apaan sih, Tis? Orang gue udah mau jatuh juga.
Kesel, tinggal sama emak.
Kenapa, Jak? Bukannya enak, kamu gak usah bayar kontrakan lagi.
Lu kayak nggak tahu mertuanya ojak aja, Tis, Tis.
Mertuanya Ojak kan mulutnya kayak cabai rawit, pedes.
Atuh Ji, saya teh pengen mancing dari pagi.
Biar dapat ikan.
Lah, kemarin-kemarin lu mancing dari pagi sampai siang.
Kagak dapet ikan juga.
Ya lagi mangkal atuh.
Ya udah, tunggu ya.
Bukan, istri saya minta antar ke pasar.
Eh, Pak Haji Murad, Pak Odi.
Babe lu mana?
Babe udah pergi.
Itu dia, Pak Haji.
Ndin gak tahu.
Pak Haji tungguin aja dah.
Kemen dipakai buat ngelap.
Tumben si Naim pagi-pagi udah ngelayap.
Eh, Babe.
Gua di luar aja.
Babe mau minum air apa? Air putih atau teh?
Kopi ada kagak?
Kalau kopi, Ineke harus masak air dulu, Be.
Gua tungguin dah.
Sekolah di mana?
Saya SMA sama kuliah di Jakarta, Be.
Oh, kuliah apaan?
Asal lo dari mana?
Dari Medan. Be.
Kan kemarin saya udah bilang.
Bang, ojek.
Gak usah, lu bawa dah.
Kayaknya lu mesti sering-sering diomelin sama mertua lu deh, Jack.
Lu jadi baik sama orang.
Kalau nggak bawa, gue bawa.
Teh udah lama gak dibonceng Pipi?
Kopinya udah tuh.